Media sosial riuh dengan platform pinjol yang diduga ada kami menagih utang hingga membuat seorang nasabah mengakhiri hidupnya.
Akibat teror yang dilakukan oleh oknum bagian penagihan.
Menyikapi maraknya pemberitaan ini kami akan bahas langsung bersama dengan Direktur Utama Ada Kami, Bernardino Moningka.
Dan sebelumnya juga kami mengundang pihak Otoritas Jasa Keuangan namun tidak mendapatkan respon.
Pak Bernard, terima kasih sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih, selamat sore Bu Puspa.
Selamat sore. Pak Bernard, kalau kita berbicara soal yang sekarang ramai di lini masa, di media pemberitaan.
Teror dari penagihan ada kami, disebut-sebut sebagai alasan utama K bunuh diri.
Investigasi dari pihak Adakami sejauh ini seperti apa, Pak Bernard?
Oke, terima kasih atas pertanyaan itu, Bu Puspa.
Jadi kemarin itu kita dipanggil OJK, kita ada rapat dengan OJK.
Dan pihak regulator itu mengangkat tiga topik.
Pertama itu adalah klarifikasi.
Terhadap kasus bunuh diri, dugaan ya.
Dugaan bunuh diri.
Kedua tentunya tentang order fiktif.
Dan ketiga, perihal bunga.
Yang pertama, saya ingin menjelaskan, kita ini sudah membutuhkan data tambahan.
Dan itu kita sudah sampaikan kepada apa yang memviralkan kasus ini.
Tolong memberikan kita nama dari korban itu.
Kalau itu ada. Tolong berikan kita KTP, nomor usernya.
Dan yang diberikan ke kita ya initial K dan sebagainya.
Itu nggak cukup untuk melakukan investigasi.
Ini udah berapa kali kita lakukan.
Dan kita terbuka, Bu Puspa.
Kalau misalnya ada korban, kita akan investigasi dan kita akan tindak.
Karena kita tunduk di dalam bagian dari platform.
Yang berizin dan diawasi oleh OJK.
Jadi kita buka, bahkan kita mengatakan kalau ada korbannya.
Supaya kita bisa mengadakan investigasi yang lebih dalam.
Tapi sampai sekarang ini kita tidak temukan itu.
Jadi kita laporkan ke OJK bahwa.
Kalau kita lihat juga dari apa yang diberikan oleh.
Viral, inisial K dengan pinjaman sekian, berada di wilayah sekian.
Kita udah lihat itu, kita nggak ada itu.
Yang punya inisial K pinjaman sekian, pinjaman sekian.
Jadi kita nggak bisa mengatakan bahwa sudah selesai.
Kita menunggu data tambahan dari yang menuduh kita.
Ini kan tuduhan.
Orang kalau tuduh kan silakanlah kasih kita bukti bahwa tuduhan itu benar.
Kalau enggak, ini kan cuma tuduhan-tuduhan begitu.
Ya kan, nggak ada yang menguntungkan dengan hal ini.
Oke, artinya sampai saat ini ada kami belum bisa memverifikasi.
Siapa jelasnya nasabah yang merasa dirugikan dengan teror debt collector dan juga.
Data.
Kan katanya ada korban.
Kasih dong kita datanya.
Berarti sampai saat ini masih menjadi sebuah tuduhan.
Cuma tuduh-tuduh aja, ini kan udah berapa minggu kita udah minta-minta itu.
Masih menjadi sebuah tuduhan dari salah satu akun di media sosial X.
Apakah pihak Ada Kami akan memberikan juga laporan ke polisi mengenai tuduhan ini?
Iya, semua jalur kita akan tempuhi.
Karena kita juga warga Indonesia, kita punya hak.
Kita juga perlu ada perlindungan hukum.
Karena orang bisa tuduh.
Tapi kok harus ada buktinya dong, Bu.
Kalau Ibu dalam situasi saya juga begitu kan?
Selain tadi yang dibicarakan ada tiga topik bersama dengan OJK.
Salah satunya adalah ini.
Membicarakan mengenai biaya layanan yang begitu tinggi.
Yang kita tahu juga di lini masa sangat dibicarakan oleh warganet begitu.
Kalau ada penelusuran dari salah satu tim kami di CNBC Indonesia.
Kemudian biaya layanannya adalah 4,87 juta.
Tenornya 9 bulan.
Cukup tinggi dari aturan OJK.
Tanggapan Anda, Pak Bernard?
Jadi sebetulnya apa yang kita lakukan di Adakami.
Seperti juga di platform-platform lain.
Kita taat terhadap ketentuan yang dikeluarkan OJK.
Pertama, tentunya ini ada dikembangkan satu produk yang bisa dilihat.
Tenornya panjang dan tiket size-nya besar.
Nah, ada himbauan dari OJK tentunya.
Kita akan koreksi itu.
Bahwa meskipun kita tidak melanggar ketentuan.
Tapi ada kebijakan atau himbauan yang tolong disesuaikan lah.
Kalau tenornya sedikit, cuma sebulan.
Tiket size kecil.
Tapi kalau teknologi.
Panjang dan ticket size besar.
Ya, kita akan kecilkan.
Dan itu kita sudah mendapat petunjuk itu.
Dan kita akan koreksi itu.
Baik, biaya layanan yang besar ini apakah memang sudah disosialisasikan kepada para nasabah?
Atau seperti apa sebetulnya prosedur biaya layanan ini?
Setiap kali nasabah tanda tangan perjanjian akad kredit,
Breakdown dari biaya-biaya itu sudah ada.
Dan biaya yang terbesar di kita itu adalah biaya asuransi.
Yang itu adalah ketentuan di OJK.
Bahwa setiap platform yang akan kredit ke nasabah harus ada dilibatkan juga.
Dimasukkan juga asuransi.
Dan itu yang merupakan biaya yang besar.
Jadi biaya layanan ini termasuk dengan di dalamnya adalah biaya asuransi begitu Pak Bernard ya?
Dan diangkat kredit juga ada keluar.
Jadi si nasabah juga tahu bahwa breakdown.
Perincian dari biaya-biaya itu juga termasuk asuransi.
Kalau berbicara soal sesuai aturan OJK.
Platform pinjol ini juga diminta untuk menagihkan pembayaran pinjaman kepada nasabah dengan cara yang beretika, yang baik.
Namun sayangnya kita tahu cerita ceritanya sampai saat ini.
Tidak sedikit cerita buruk yang dibagikan nasabah terkait penagihan.
Termasuk dengan isu tadi ada teror fiktif, ojek online fiktif dan sebagainya. Bagaimana ada kami
Melakukan pengawasan terhadap proses penagihan ini dalam divisi ini?
Jadi ada kami, seperti juga pinjol-pinjol lain yang berizin.
Itu diawasi oleh dua institusi.
Satu adalah AFPI, di mana kita sebagai anggota AFPI tanda tangan yang disebut pedoman perilaku atau Code of Conduct.
Di samping itu juga OJK sebagai regulator.
Dia berhak untuk melakukan tindakan bila mana kita melanggar.
Pelanggaran pedoman perilaku adalah kalau misalnya nih.
Kalau ada nasabah yang komplain, dia akan mengadu ke tiga konduit.
Satu, dia bisa langsung berkomunikasi dengan CS kita atau customer service kita.
Kedua, dia bisa juga ada langsung ke asosiasi atau API.
Dia bisa mengadu ke API.
Dan juga ketiga langsung ke OJK juga bisa.
Jadi ada tiga jalur yang seorang nasabah bisa lakukan.
Kalau dia merasa adanya pelanggaran di dalam penagihan.
Ada jalur-jalur resminya.
Terus jadi ada jalurnya ini.
Lalu kalau misalnya ada pengaduan.
Itu kita langsung minta ada nggak bukti-buktinya.
Ada nggak? Kalau cuma ada di WA, Pak, saya di gini-gini.
Tapi kalau nggak ada bukti kita susah kan untuk follow up.
Kita harus ada buktinya.
Apakah screenshot, apakah rekaman.
Nah, kalau ada itu ada buktinya, kita lanjutkan.
Dan kita diberikan jangka waktu hanya 5 hari dari OJK.
Untuk investigasi, melapor hasil dari pengaduan si nasabah tersebut.
Oke, dengan jangka waktu 5 hari itu harusnya.
Pengusutan nasabah yang merasa ada penagihan di luar jalur begitu.
Itu bisa segera terselesaikan begitu ya.
Kita kan langsung berhubungan dengan nasabah.
Bapak atau Ibu, ada nggak bukti yang bisa kita lampirkan?
Dan bagaimana dan buktinya itu ada beberapa kriteria.
Untuk itu kan kalau udah ada buktinya kita bisa langsung.
Investigasi dan langsung menentukan apakah ini melanggar pedoman perilaku.
Kalau si debt collector itu melanggar, itu ada tindakan yang disebut SP1, SP.
2 dan sampai sp 3 adalah pemecatan.
Dan tadi dan seperti saya katakan sebelumnya, dalam 5 hari.
Ada kami atau platform harus melaporkan hasil dari investigasi itu ke pihak regulator.
Pak Bernard, bagaimana kemudian ada kami memastikan
Menyampaikan kepada masyarakat.
Informasi ini bahwa ada kami tunduk kepada aturan OJK.
Dan juga mengutamakan perlindungan konsumen.
Ya, itu kan kita di dalam aplikasi kita juga sudah kita sebut.
Bahwa kita adalah berizin dan di bawah pengawasan OJK.
Jadi itu sebetulnya kalau semua pinjol yang online lending yang berizin.
Itu udah ada pedoman perilakunya dan di bawah naungan.
regulator kita.
Baik OJK maupun API sebagai asosiasi yang disebut SRO ya.
Ke depannya kelanjutan dari dugaan teror debt collector yang berujung bunuh diri ini.
Akan masih tetap diinvestigasi atau ada deadline dari OJK?
Kapan investigasi ini harus diterima oleh regulator?
Enggak, kita tetap tunggu. Kita tetap tunggu.
Kita tetap mencari ini faktanya. Tapi.
Ingat, orang bisa tuduh tanpa bukti, kita juga berhak dong untuk melindungi diri kita.
Kan kita ini negara hukum.
Dan kita juga akan minta perlindungan hukum.
Jadi silakanlah kalau ada bukti kasih ke kita.
Dan kita akan menginvestigasi.
Tapi kalau cuma orang nuduh-nuduh aja, ya masa kita juga duduk diam gitu.
Ibu juga kalau digituin gimana?
Kita tunggu nanti bagaimana kelanjutan isu yang menjadi bola salju di lini masa ini ya.
Ada kami terbuka.
Kita tunggu bagaimana kelanjutannya.
Pak Bernardino Moningka, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.